Bapernya, saking beratnya juga, ini yang menyebabkan beberapa orang yang menjalankan hubungan LDR ini.
Mereka itu memilih untuk menyerah untuk kalah. Memasrahkan hubungan dari mereka gitu.
Nah, Slover, kita di sini mau bagi-bagi tips nih buat kalian yang pacaran jarak jauh.
Biar kalian juga awet pacarannya, bener nggak?
Apa aja tuh?
Yang pertama, kalian itu harus saling setia. Jadi harus ditumbuhkan tuh rasa kesetiaan satu sama lain.
Itu yang pertama ya.
Alhamdulillah gak ada mama gua. Ruwet batu mama tuh.
Nggak dibawa lu buat kawin lu. Aduh, sayang banget gua sama lu.
2 tahun sama lu.
Mana perempuan lo?
Itu mah.
Pacar Bobby lagi ikut Miss Indonesia.
Udah, sekarang jangan banyak alasan.
Jangan banyak alasan. Mana pacar lo?
Kalau lu datang lagi kemari, lu pulang kagak bawa pacar lu, berarti lu udah siap nikah sama Juleha.
Ya lama kenapa Juleha sih, Ma?
Sekarang lo gak mau sama Juleha, gak apa-apa.
Pilih, mau Juleha apa Mak Ilem?
Tukang jual kolak.
Mak Ilem namanya aja kayak peternak encuk tuh orang.
Oh iya, sekarang kan jadwalnya Roman siaran.
Pasti dia lagi siaran sekarang. Gue streaming aja kali ya.
Halo Lover, apa kabar di hari ini? Balik lagi bareng sama gue, Hugo.
Pastinya di Suara Hati.
Loh, kok Emily sih? Harusnya kan hari ini Roman yang siaran.
Roman ke mana sih?
Soalnya dia lagi berhalangan hadir.
Gue malasnya kan gak usah ditemenin sama Emily yang cantik ini di Suara Hati.
Apalagi kalau misalkan Axelover menjalani hubungan dan ngerasain apa yang nanti kita bakal bahas ya.
Alias pacaran jarak jauh.
Aduh, baper banget itu.
Jelas dong, saking bapernya, saking beratnya juga, ini yang menyebabkan beberapa orang yang menjalankan hubungan LDR ini.
Mereka itu memilih untuk menyerah untuk kalah.
Memasarkan hubungan dari mereka gitu.
Nah, Slover, kita di sini mau bagi-bagi tips nih buat kalian yang pacaran jarak jauh.
Biar kalian juga awet pacarannya, bener nggak?
Apa aja tuh?
Yang pertama, kalian itu harus saling setia.
Jadi harus ditumbuhkan tuh rasa kesetiaan satu sama lain.
Itu yang pertama ya.
Nah, yang kedua apa, Emily?
Kita tuh harus care.
Kita harus peduli satu sama lain.
Nanyain kabar, nanyain udah makan apa belum.
Jadi harus sama-sama saling gitu.
Berarti kan intinya adalah untuk memperhatikan satu sama lain gitu kan.
Dan di sini Hugo pun juga punya tips nih buat kalian.
Ya namanya cinta itu lawan katanya bukan membenci.
Cinta itu lawan katanya adalah tidak peduli.
Jadi ketika kalian punya hubungan jarak jauh dan tiba-tiba aja pacarnya itu nggak peduli,
Itu tandanya Axelover, berarti pacar kalian itu udah tidak cinta lagi.
Apa Roman udah gak peduli lagi sama gue?
Biasanya dia kasih kabar ke gue.
Tapi dari kemarin dia malah ngilang.
Jangan nangis nih Axelover ya.
Memang baper, tapi tetap harus wise untuk bisa menghadapi setiap permasalahan yang kalian jalin.
Dan Axelover, seperti biasanya.
Ini ada persembahan puisi yang spesial buat kalian.
Yang datangnya dari Emily.
Udah siap, Emily?
Jarak ini meremas rasa.
Menguji cinta yang tak aku biarkan binasa.
Aku punya Setia.
Aku punya rindu yang membara.
Kutumbuhkan cinta di atas sukacita.
Akan menjadi sejarah paling indah.
Ke rumah Gunawan.
Ada yang mau jadi pacarnya Bobby nggak?
Ke pasar baru nyari kawat.
Yang baju biru jangan sampai lewat.
Neng, mau jadi pacar Bobby nggak?
Bobby yang di sini.
Cewek-cewek pada kenapa sih sama gue?
Jadi laki-laki harus berani.
Dapetin duit sampai tengkurep.
Kalau nyari pacar hari gini.
Kenapa ini, Mbak?
Lagian barangnya ditaruh di sini.
Nggak sengaja, Pak.
Sengaja nggak sengaja, Mbak.
Pokoknya Mbak harus ganti kerugian kami.
Mbak bayar sesuai dengan harga barang yang Mbak rusakin.
Elah, Bapak galak banget sih.
Emang berapa sih? Sini deh saya bayarin. 5.999.000.
Itu mah 6 juta kurang.
1000, Pak. Saya mana punya duit segitu.
Kalau tetap nggak mau ganti juga.
Saya akan laporkan kamu ke polisi.
Tenang aja, pasti saya bayar.
Ntar temen saya datang nih.
Nih kalau nggak percaya ya.
Nah, itu dia teman saya, Pak.
Hei, pak, pak, pak.
Cepat kejar dia sekarang.
Cepat kejar dia.
Hari ini ulang tahun gue.
Dan Roman masih gak ada kabar.
Aku.
Selamat ulang tahun.
Dari Roman Arbani.
Tadinya gue berharap Roman bakal.